Minggu malam, saudara, antrian panjang kendaraan dari arah Puncak Bogor menuju Jakarta terpantau padat.
Untuk mengurai kemacetan, rekayasa lalu lintas berupa one way atau sistem satu arah dari arah Puncak menuju Jakarta telah diberlakukan sejak Minggu siang.
Meski demikian, kepadatan masih terus terjadi hingga Minggu malam.
Kakorlantas Polri, Irjen Aan Suhanan melakukan patroli arus balik mudik di ruas tol Jakarta Cikampek pada Senin dini hari tadi.
Dalam patrolinya, Irjen Aan Suhanan menegur sejumlah pemudik yang berhenti di bahu jalan karena menyebabkan perlambatan arus lalu lintas.
Setelah 62 tadi cukup lancar.
Deras, kemudian ada bottleneck, ya, bottleneck di bawah flyover ini selalu terjadi perlambatan.
Kemudian ada rest area 52 yang kita tutup, ya, ini juga terjadi pelambatan.
Selebihnya setelah 52 ini lancar, ya, lancar sampai dengan ke Jakarta.
Masyarakat, kepada para pemudik, ya. Memang ini dilematis ya untuk berhenti di bahu jalan ini.
Mungkin sudah lelah ya, perjalanan jauh dari Jawa ke Jakarta.
Tapi tolong jangan berhenti di bahu jalan.
Silahkan masuk rest area atau keluar tol, exit tol terdekat.
Exit tol terdekat, silakan istirahat di arteri.
Itu lebih lama bisa berkualitas ya istirahatnya.
Sehingga setelah refresh bisa kembali masuk ke tol.
Jangan memaksakan untuk berkendaraan, jangan memaksakan untuk berhenti di bahu jalan.